Dalam pidatonya di sidang bersama dengan DPR DPD pada Jumat siang, Presiden Joko Widodo mengatakan
Anggaran kesehatan akan difokuskan pada peningkatan dan pemerataan dari sisi ketersediaan barang serta pengadaan vaksin.
Anggaran juga digunakan untuk meningkatkan nutrisi ibu hamil dan menyusui, kemudian balita, penanganan penyakit menular.
Serta keberlanjutan program Jaminan Kesehatan Nasional.
Sementara untuk anggaran pendidikan akan difokuskan pada peningkatan sumber daya manusia.
Kemampuan adaptasi teknologi, serta peningkatan produktivitas di era teknologi 4.
Dan diarahkan terutama untuk peningkatan dan pemerataan dari sisi suplai serta dukungan untuk pengadaan vaksin.
Meningkatkan nutrisi ibu hamil dan menyusui, balita, penanganan penyakit menular, serta akselerasi penurunan stunting.
Kemudian juga untuk perbaikan efektivitas dan keberlanjutan program jaminan kesehatan nasional.
Serta penguatan pencegahan.
Deteksi dan respon penyakit, serta sistem kesehatan yang terintegrasi.
Meningkatkan kualitas SDM, kemampuan adaptasi teknologi, peningkatan produktivitas melalui
Pengetahuan ekonomi di era industri.